Berdebat dan terlihat di media, mainstream maupun sosial. Orang angkat tangan, tidak setuju, nggak mau tanda tangan. Mereka.
Sebenarnya perlu yang real. Kami bekerja itu. Sebenarnya yang dibutuhkan hari ini adalah mereka yang punya kompetensi di bidang IT.
Untuk menceritakan dan membongkar apa yang terjadi.
Ya, bocor-bocoran sudah ada sih analisa-analisis ya.
Berapa persen sih Ganjar Mahfud sebenarnya?
Tentu saya juga melihat, mendengarkan.
Karena di luar negeri kita menang ya.
Ini yang ngomong budayawan ya.
Setelah itu tentu ada dua langkah yang Prof Mahfud sudah sampaikan.
MK itu sampai pertengahan April ya, Bro?
Nah, ini banyak lawyer yang hadir di sini, kami dibantu.
Dan kita siapkan dengan paradigma baru.
Maka konfliknya, sengketanya sekedar suara.
Jadi itulah yang coba akan kita ungkap.
Bagus. Publik tadi terhadap peradilan menjadi sangat penting. Dan itu tadi, Prof, kalau kita mau bicara.
Yang di jalan mungkin dibawa.
Ke arena permainan.
Yang kita coba untuk mengantisipasi potensi-potensi terjadinya chaos.
Karena kalau itu terjadi, pasti memori kita akan kembali pada cerita.
98. Maaf dengan segala hormat, pasti korbannya adalah kelompok.
Tentu perempuan jadi korban dan sebagainya itu tidak kita harapkan.
Maka yuk kita aja yuk masuk dalam sistem.
Kawan-kawan yang punya kompetensi di IT.
Misalkan yang punya kompetensi dalam politik dan hukum.
Kita akan berproses dalam waktu yang pendek, kurang lebih 2 minggu.
Berapa saksi kita sekarang sudah menyiapkan.
Tapi berapa yang diizinkan oleh MK?
Ilmuwan hari ini penting untuk menyuarakan itu hari ini.
Baru dalam persidangan MK pun nanti publik bisa melihat apakah saksi dibatasi.
Apakah waktunya juga dibatasi dalam arti seandainya persidangannya panjang seperti apa?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,